Syukurlah bila Anda merencanakan libur Natal dan Tahun Baru di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ya, karena pemerintah Kota Yogyakarta baru saja meresmikan jalur pedestrian di sepanjang Jalan Malioboro.
Dilengkapi dengan bangku taman dan Anda pasti akan lebih merasa nyaman menikmati liburan di sana.
Diresmikan pada Kamis sore 22 Desember 2016 oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta
Sri Sultan Hamengkubuwono X, jalur pedestrian ini berada di sisi timur Jalan Malioboro sepanjang 1,2 km.
Memanjang dari depan Hotel Garuda di sisi utara hingga Hotel Mutiara di sisi selatan.
Merupakan bagian dari proyek revitalisasi Malioboro.
Proses pengerjaan pedestrian ini menelan biaya hingga 13 miliar dengan waktu pengerjaan hampir 1 tahun.
Desain pedestrian sendiri diambil dari karya
Menang sayembara yang diikuti lebih dari 70 peserta.
Pedestrian Malioboro juga dirancang bukan sekedar untuk tempat berjalan.
Tapi juga tempat bersantai bagi wisatawan.
Karena itu, pedestrian Malioboro juga dilengkapi dengan bangku taman dan jalur khusus untuk difabel.
Jadi yang sudah dibuat.
KPU itu ternyata ada beberapa kekurangan ketika saya adakan penelitian. Oleh karena ini,
Oleh karena itu, tempat ini juga perlu diadakan uji coba.
Gitu loh. Ya paling tidak 3 bulan lah kita bisa mengetahui itu. Ya teman-teman lah untuk coba, dicoba, diadakan, diajak.
Mengadakan jalan sehat atau apa kan bisa.
Ikatan Arsitek Indonesia atau IAI Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memberikan apresiasi terhadap pemerintah Kota Yogyakarta mengingat tidak mudah menata kawasan Malioboro.
Malioboro bukan sekedar jalan.
Tapi juga kawasan di mana ribuan orang menggantungkan hidup.
Saya kira sedikit demi sedikit sudah mencerminkan.
Meskipun masih saya lihat masyarakat juga masih tergagap-gagap dengan hadirnya ini.
Jadi saya kira ini perlu terus-menerus, tidak boleh berhenti.
Saya kira setelah ini proyek kita akan ada di sana, ada di sisi sebelah barat.
Terlepas dari sejumlah kekurangan.
Yang pasti Anda akan menemukan wajah baru Malioboro.
Saat libur Natal dan Tahun Baru nanti.
Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.